Rezekinya mungkin saat ini berubah, tetapi Wantono masih setia mengendarai sepeda motor bututnya.
Miliarder baru Desa Sumur Geneng, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban ini berangkat bukan ke kantor ataupun pabrik besar, tetapi menuju ladang.
Meski 4 hektar lahan miliknya dibebaskan demi proyek pembangunan kilang minyak Pertamina,
Pria berusia 40 tahun ini masih punya sisa lahan seluas 3 hektar yang digunakan menanam padi, jagung, cabai, serta kandang untuk ternak sapi.
Tanah yang sisa masih digunakan pertanian seperti ini tanam jagung, kalau di sawah ya padi, cabai itu, sama kacang.
Di sini kan seperti itu, kacang tanah.
Sayangnya, banyaknya miliarder dadakan di Desa Sumur Geneng ini tidak diimbangi kemampuan mengemudi yang mumpuni.
Alhasil, para dealer mobil kebanjiran pekerjaan karena beberapa mobil yang sudah dikirim terpaksa dibawa kembali akibat kecelakaan ringan.
Sebelumnya, Wantono dan rekan sesama petani lainnya viral dengan aksinya yang ramai-ramai membeli mobil ratusan juta rupiah.
Sebagian besar uang ganti rugi juga digunakan untuk membeli lahan baru di luar desa, deposito, renovasi rumah, dan modal untuk usaha lainnya.
Masih di Jawa Timur, warganet dihebohkan.
Dengan aksi pasangan Crazy Rich Kota Malang, Gilang Widya Pramana dan Shandi Purnamasari.
Momen yang memperlihatkan mereka berbagi mobil mewah dari merek BMW hingga Mitsubishi Xpander kepada karyawannya itu diunggah di akun Instagram Shandy.
Shandy menulis hadiah ini sebagai bentuk apresiasi karena bagi perusahaannya karyawan adalah sebuah aset.
Warganet dan followers Shandy pun memuji aksi ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.